Sementara itu Polda Jawa Timur akan menutup akses jembatan Suramadu pada malam tahun baru.
Penutupan ini untuk mengantisipasi membludaknya warga Madura.
Yang akan merayakan malam pergantian tahun di kota Surabaya.
Ataupun sebaliknya warga Surabaya yang ingin merayakan tahun baru di Madura.
Polda Jawa Timur resmi mengumumkan penutupan Jembatan Suramadu pada malam pergantian tahun 2021 ke 2022.
Penutupan Jembatan Suramadu berdasarkan Inmendagri nomor 66 tahun 2022.
Tentang antisipasi penyebaran COVID-19 pada libur Natal dan Tahun Baru 2022.
Penutupan dilakukan sejak Jumat tanggal 31 Desember pukul 21 WIB.
Hingga Sabtu 1 Januari 2022 pukul 5 pagi.
Selain menutup jembatan Suramadu, Pemkot bekerja sama dengan Polrestabes Surabaya.
Juga akan menutup 5 jalan protokol di kota Surabaya.
Di antaranya Jalan Darmo, Jalan Pemuda, Jalan HR Muhammad, Jalan Basuki Rahmat, dan Jalan Tunjungan. Jembatan Suramadu nanti ada pembatasan ya.
Jam tertentu nanti diumumkan oleh Pak Kapolrestabes, tentunya nanti dirapatkan dengan Pak Karot. Harapan kita tentunya kalau sudah ada pengurangan kegiatan, terus pembatasan kerumunan, itu bagian daripada upaya pencegahan pengumpulan masyarakat atau massa untuk mencegah penyebarnya.
Varian COVID-19 jenis baru Omicron ini.